Setelah Rumah Radio Bung Tomo, satu lagi cagar budaya milik Kota Surabaya.
Yakni bekas gedung BKR terancam hilang.
Pasalnya bangunan bersejarah tersebut kini dalam sengketa.
Pemerintah khawatir jika cagar budaya jatuh ke perseorangan.
Nasibnya akan sama dengan rumah Bung Tomo yang kini rata dengan tanah.
Kota Surabaya memiliki 163 bangunan cagar budaya.
Sebagian di antaranya tidak terawat bahkan hilang.
Karena sang pemilik tidak benar-benar serius menjaganya.
Satu lagi hak milik cagar budaya yang jatuh ke tangan perseorangan adalah
Ex Markas Badan Keselamatan Rakyat.
Bangunan ini didirikan tahun 1950 dan sudah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Sesuai surat keputusan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini tanggal 23 September 2018.
Gedung di Jalan Basuki Rahmat ini dikelola PT Perusahaan Daerah Air Minum Surabaya.
Untuk arsip, training center, dan depo truk tangki.
Dulunya kantor pusat PDAM Surabaya di sini, namun sejak tahun 91 berpindah di Jalan Profesor Dr. Mustopo.
Dan saat ini banyak sekali warga yang mengklaim bahwa tanah ini adalah miliknya.
Dan saat ini sedang menuai sengketa sampai dengan pengadilan.
Hingga kini, PDAM Surabaya masih berusaha mempertahankan gedung ex-BKR agar tetap menjadi milik pemerintah.
Walaupun sudah kalah hingga tingkat peninjauan kembali.
Jadi kami sudah berkoordinasi dengan pemerintah kota.
Kita memang melaporkan beberapa kejanggalan-kejanggalan ini.
Nanti ada dilaporkan kepada KPK, pihak-pihak yang terkait semua ya.
Yang terkait dalam proses peradilan ini.
Kami juga melaporkan ini ke Badan Pengawasan Mahkamah Agung.
Kami melaporkan proses peradilan ini kepada Komisi Yudisial.
Hani Layantara melalui kuasa hukumnya mengaku bahwa gedung itu sah miliknya.
Karena sudah diputuskan oleh majelis hakim.
Kuasa hukum Hani meminta Pemkot Surabaya untuk patuh hukum.
Membangunnya dulu dalam keadaan bersih milik Pemkot atau masih sengketa.
Harusnya kalau masih sengketa kan jangan diapa-apain dulu kan.
Iya, ingat uangnya siapa yang untuk bangun itu.
Jangan sampai sia-sia untuk melawan hukum ini.
Julukan Kota Pahlawan tak lagi bermakna jika cagar budaya ditinggalkan.
Contohnya, Rumah Bung Tomo di Jalan Mawar nomor 10.
Yang dirobohkan oleh pemilik lahan dan bangunan PT Jayanata beberapa waktu lalu.
Surabaya ini kan terkenal sebagai kota pahlawan.
Jadi kalau sampai bangunan-bangunan seperti yang itu hilang,
Kita nggak punya tetengar untuk disampaikan kepada generasi muda sekarang ini.
Jika negara tak bisa mempertahankannya.
Anak bangsa terancam menjadi generasi yang tak kenal sejarah Indonesia.
Tentu, ini bertolak belakang dengan pesan Bung Karno.
Jas merah atau jangan sekali-sekali melupakan sejarah.